Cipluk. Dokter! Cipluk bangun, dokter! Kamu Cipluk. Cipluk. Iya, kamu.
Eh, kenapa gue jadi peduli gini sama si Cipluk ya?
Kalau gua ingat apa yang dia udah lakuin ke gua gak akan pernah bisa terima.
udah lah gue gak usah mikirin dia
Dia. Enggak.
Gue harus nolong dia.
Biaya perawatan pasien harus segera dilunasi.
Kalau tidak, Mbak Cipluk mau dipindahin ke kamar biasa.
Atau enggak Bapak dirawat di rumah aja deh.
Dipindahin ke perawatan biasa.
Loh, tapi sekarang Cipluk lagi koma, Mbak.
Kalau dipindahin perawatan biasa, gimana bisa sembuh?
Apalagi pindah ke rumah.
Maaf, Pak, tapi pihak rumah sakit sudah memberikan toleransi.
Itu pun udah menjadi kebijaksanaan pihak rumah sakit.
Gue cuma punya uang segini.
Apa gue minta keringanan aja ya?
Yang penting Cipluk sembuh.
Pak, emang uang segini itu belum cukup.
Tolong jangan berhentiin perawatan Cipluk.
Saya pasti bayar semuanya ya.
Kami di sini tidak dapat menerimanya.
Ya, Mbak nggak percaya banget sama saya.
Saya pasti bayar semuanya.
Mbak terima ini.
Anda tidak perlu membayarnya lagi, Pak.
Karena biaya rumah sakit Cipluk sudah ada yang bayarnya.
Dia tidak menyebutkan namanya.
Tapi orangnya baru saja pergi sebelum Bapak datang.
Setidaknya Non Cleo bisa tetap dirawat di rumah sakit ini.
Sampai dia sembuh.
Non harus bertahan ya.
Cepat sembuh. Tante Cipluk, Tante Cipluk.
Tidur terus sih, tante bangun.
Kan kita kangen.
Jagain terus di sini.
Aku jagain Cipluk aja, Tante.
Aku titip anak-anak ya.
Yuk kita pulang yuk.
Udah malam, yuk.
Abi, Tante nginep di rumah kamu ya.
Untuk ngejagain keponakan-keponakan kamu.
Yuk, kamu juga.
Gua suka sama Cipluk.
Aduh, lu itu salah ngomong kali ya.
Nggak mungkin lah.
Alah, lo ngaku aja deh, Bi.
Kalau lo tuh emang suka sama dia.
Kalau enggak, ngapain tiap malam lo jagain dia di rumah sakit?
Tidur rumah sakit kan nggak jelas.
Kadang tidur di kursi.
Kok nggak tidur di lantai.
Lo kan paling nggak bisa tidur kalau nggak di kasur.
Ya kalau gitu wajar lah.
Kalau sakit, Tante Rati sakit.
Kayak gitu aja dilebih-lebihin.
Ya, itu juga kalau gua bisa temenin lu.
Alah, jujur aja deh, Bi.
Setiap lo dekat sama dia,
Pipi lo jadi panas kan?
Jantung lo lagi loncat-loncatan.
Kalau nggak ada dia.
Lo nyariin dia terus kan?
Kalau jawabannya iya,
Berarti lo jatuh cinta sama dia.
Mas, Mas Ferry.
Saya tahu selama ini Mas Berry kan marah sama Non Cleo karena.
Karena Mas Berry menyangka.
Non Cleo itu selingkuh sama laki-laki itu kan, Mas?
Setelah saya selidiki, Mas,
Informasi itu salah, Mas.
Jadi kan selama ini Non Cleo kan hilang ingatan.
Terus selama itu juga ditampung sama si Abi itu, Mas.
Nah, si Abi itu sebenarnya mau mulangin Non Cleo, Mas.
Tapi dia bingung karena dia tidak tahu identitas Non Cleo.
Mas Berry mau menjemput.
Non Cleo di rumah sakit, Mas.
Kasihan dia, Mas. Kasihan, Mas.
Mas Benny kan bisa menyuruh seluruh dokter yang ada di Indonesia ini, Mas.
Dokter-dokter terbaik untuk bisa menyembuhkan Non Cleo.
Supaya ingatan Non Cleo itu kembali lagi, Mas.
Malas saya, Pak Yadi.
Dengan si Cleo emang harus tetap aja lupa ingatan.
Nggak usah pulang lagi ke rumah ini.
Mas Berry kok ngomongnya seperti itu sih, Mas, sekarang?
Jangan dong, Mas, kasihan, Mas.
Pak Edi. Pikir, Pak Yadi.
Tanpa Cleo rumah ini juga lebih tenang.
Lagi pula tanpa Cleo juga.
Semua yang ada di rumah ini bisa jadi milik saya.
Kesimpulannya, kalau semua jadi milik saya.
Saya bisa bagi sedikit ke Pak Yadi.
Jadi apa kesimpulannya?
Mas Berry kok jadi berubah seperti ini sih?
Aku gak akan pernah biarin kau balik ke rumah ini lagi, Kreo.
Soalnya semua yang kamu punya, yang ada di sini.
Ataupun yang di mana pun kamu punya.
Udah jadi milikku.
Kamu bisa anggap diri kamu udah mati.

Karena menurut aku kamu juga emang udah mati.
Aku sekarang udah jadi orang kaya.
Setiap lo dekat sama dia,
Itu capek. Habis kerja.
Seharian jantung gua deg-degan.
Kalau nggak ada dia.
Lo nyariin dia terus kan?
Cipluk bangun, dokter!
Kamu pacar aku.
Udah kamu udah.
Aku nggak kenal sama kamu.
Kamu pacar aku dan aku Abi.
Aku bukan cipluk.
Aku punya suami.
Udah berapa lama aku di sini?